Seorang wanita berinisial AI Senin siang dimintai keterangan oleh tim Jata.
Ras Polresta Samarinda. AI diamankan karena telah menikam suaminya sendiri pada Minggu.
Malam di salah satu pusat perbelanjaan di Jalan Untung Suropati, Samarinda. Saat itu pelaku yang
Sedang menjaga tenan makanan siap saji terlibat cekcok mulut dengan suaminya terkait pekerjaan.
Masalah rumah tangga. Pelaku yang emosi kemudian mengambil pisau yang ada di tenan dan menikam.
Suaminya di bagian dada sebelah kiri hingga kritis. Karena suaminya pengangguran, pasti.
Big Mall itu suaminya mondar-mandir kiri kanan kiri kanan, tidak jelas lah. Dipanggillah oleh ibu.
Asmawati ini. Iya. Kau ke mana? Benar-benar tidak jelas. Coba cari kerjaan. Masa saya yang kerja?
Keras terus yang cari duit sementara kamu tidak ada kerjaan. Ributlah, terjadi perang mulut, tidak.
Ditusukkan ke dada sebelah kiri. Di hadapan petugas, pelaku mengaku tega menikam suaminya yang baru menikah selama
4 bulan itu lantaran kesal karena selalu dituduh selingkuh. Emang kesal ya? Di rumah sering berantem berarti? Sering. Alasannya apa? Ya, karena dia cemburuan, selalu curiga kalau saya dikiranya saya selingkuh, Pak. Padahal, iya, cemburuan, curigaan. Jadi malam itu sempat cekcok apa? Cekcok, iya, karena dia ribut-ribut di mall kan nggak enak sama customer, Pak. Hingga Senin sore, korban

Atas perbuatannya, pelaku diancam pasal 351 tentang penganiayaan dengan ancaman hukuman 7 tahun penjara.
David Andriawan, Samarinda, Kalimantan Timur.